Saudara, Ketua Badan Pemenangan Pemilu Partai Persatuan Pembangunan Sandiaga Uno.
Enggan berkomentar atas gagalnya P3 menembus ambang batas parlemen di pemilu 2024 lalu.
Sandiaga Uno menyebut PLT Ketua Umum P3 Mardiono.
Melarang dirinya berkomentar terkait hasil raihan suara P3 di pemilu 2024.
Sandi juga menambahkan, Mardiono meminta kader P3 tetap optimistis atas hasil Pileg 2024.
Sudah ada perintah sama saya, kepada saya untuk tidak berkomentar.
Pak Ketua Umum sudah menyampaikan maklumat dan taklimat yang sudah banyak dikutip.
Jadi semua statement tentang P3 akan diberikan oleh DPP P3.
Saya diminta untuk tetap optimis semua kader dan prosesnya ini masih berlangsung.
Dari hasil penetapan hasil pemilu 2024 oleh KPU 20 Maret lalu,
Partai Persatuan Pembangunan meraih 5.800.

Sedangkan ambang batas parlemen yang harus diraih partai politik yakni 4% dari total jumlah suara sah.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia atau PSI,
Menerima hasil pemilu dengan legowo dan belum memikirkan untuk menggugat ke Mahkamah Konstitusi.
Kaesang juga tidak mempermasalahkan jika PSI tidak berhasil lolos ke Senayan.
PSI saat ini tengah mempersiapkan strategi untuk pilkada dan menyiapkan kader-kader terbaiknya.
Untuk mengikuti pemilihan kepala daerah, terutama basis pemilih PSI.
Kaesang pun mengklaim tidak akan meminta jatah menteri kepada presiden.
Di nasional itu adalah secara presentasi itu 2,81% dan yang sudah pasti ya nggak akan lolos ke Senayan.
Yang masalah gugatan ya nanti kita lihat dulu.
Tapi ya masa mau gugat 200.000 suara itu dari mana?
Saya kira kan pemilu kali ini juga sudah cukup baik dilaksanakan oleh KPU.